Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU akhirnya merespon polemik mahalnya harga tiket pesawat.
Serta dugaan praktik duopoli industri penerbangan dalam negeri.
Hasil penyelidikan akan dibeberkan KPPU usai libur Lebaran.
Mahalnya tiket pesawat terbang dituding sebagai imbas duopoli di industri penerbangan domestik.
Maskapai dalam negeri hanya dikuasai oleh dua grup, yakni grup Garuda Indonesia dan grup Lion Air.
Saat ini pihak KPPU pun masih terus bekerja untuk membuktikan kebenaran dugaan duopoli.
Selain itu, harga tiket yang tak kunjung turun diduga juga disebabkan tidak adanya pesaing Garuda dan Lion Group.
Selain adanya langkah-langkah internal perusahaan.
Sementara itu, tudingan oligopoli terhadap grup Lion Air dan Garuda Indonesia langsung direspon oleh kedua perusahaan maskapai.
Garuda Indonesia membantah melakukan praktik duopoli.
Dan mengaku patuh atas seluruh aturan yang mengikat yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Garuda memasang tarif sesuai peraturan Menteri Perhubungan.
Dan pihak Garuda menjelaskan perhitungan harga tiket Garuda Indonesia juga dilaksanakan dengan transparan.
Sesuai kos yang ada, sesuai jenis pesawat, dan secara terus-menerus melakukan efisiensi.
Sementara itu, Lion Air juga mengaku patuh dan juga menjalankan kebijakan regulator dan SOP perusahaan.
Serta ketentuan internasional.